Jenazah pramugari Lion Air JT610 Alfiani Hidayatul Solikah Rabu siang tiba di kediaman orang tuanya di Madiun, Jawa Timur untuk dimakamkan.
Kedatangan jenazah korban langsung disambut histeris ibu korban.
Iya, benar sekali, almarhumah Alfiani itu memang.
Anak yang cerdas, makanya sekali dia ikut rekrutmen, dia langsung keterima di Lion Group.